Nah, di Reblood sendiri kita ada fitur untuk mensosialisasikan ya manfaat donor darah gitu.
Karena donor darah ini mungkin orang hanya tahu, oh ya menyelamatkan pasien.
Tapi juga sebenarnya kalau kita donor darah rutin itu ada manfaat kesehatannya.
Kita jadi lebih sehat dan juga kita mempromosikan jadwal-jadwal donor darah ya.
Supaya orang-orang ini donor secara proaktif, jadi bukan secara reaktif.
Maksudnya apa? Kalau misalnya donor secara proaktif itu artinya donor rutin setiap 2 bulan sekali.
Jadi bukan nunggu donor kalau pas ada temennya atau keluarganya yang butuh darah.
Jadi itu adalah beberapa approach yang kita lakukan.
Dan juga kita bekerja sama dengan berbagai macam merchant dan juga partner lainnya.
Supaya donor darah itu bisa tren ya, atau keren di kalangan anak-anak milenials.
Jadi ada hadiah-hadiah atau reward menarik gitu.